Dibandingkan dengan bahan baku laut lainnya.
Kalau kita mengadakan rapat atau kebutuhan konsumsi atau minuman kopi.
Sama di Februari juga lu kehilangan idola lu sendiri kan di Februari.
Dia kan pick tahun berapa ya itu ya?
Yang tarafnya kan udah jago lah.
Karena Derek sendiri menurut gue pada saat dari SMP pun.